Setiap saat, setiap waktu.
Bumi Minahasa menyimpan riwayat nenek moyang.
Termasuk dalam musik.
bahkan di tahun seribu sembilan ratus empat puluh satu
Tradisi musik telah muncul dari rakyat pesisir.
Musik yang tak biasa.
Sebab bunyinya mengalun dari cangkang kerang.
Lazim disebut musik bia atau pontuang.
Ia menjadi energi yang tak terlupakan.
Ia terus dihadirkan untuk menambah semangat siapa pun.
Tak terkecuali bagi senimannya.

Sejak ia masih di bangku sekolah dasar.
Kecintaannya pada alat musik yang dibuat dari cangkang siput laut atau pontuang.
Bermula saat ia melihat pertunjukan grup musik Bia.
Alunan nada harmonis yang membentuk sebuah susunan lagu.
Menggelitik jiwanya kala itu.
Kini, Dara yang masih berusia 16 tahun ini.
Menjadi salah satu peniup bia termuda dalam grup musik Mutiara.
Di Desa Batu, Likupang Selatan, Minahasa Utara.
Bia tanduk bernada sol dan la menjadi pegangannya saat pentas.
Yang kecil kan lebih bagus tuh.
Lebe unik dang kalo terlalu basar.
Sepulang sekolah, Gladies selalu menyempatkan diri.
Melatih teknik meniup bia selama 1 jam.
Berbagai lagu daerah Minahasa dan nasional.
Menjadi panduan kala mencari ketepatan nada dengan Bia.
Biasa lagu Opo Natas itu.
Lagu nasional, lagu-lagu yang ngepop gitu ada? Halo, halo.
Pop belum ada.
Kan biasa lagu Minahasa tuh.
Musik bia memang sudah menjadi musik khas Minahasa Utara.
Sejak era penjajahan Jepang.
Alat tiup bia pertama kali diciptakan oleh Rare Pumimpun.
Awalnya cangkang bia yang sudah dilubangi.
Digunakan untuk mapalus atau panggilan untuk bergotong royong.

Musik Biak ini tadinya berfungsi hanya sebagai satu sarana.
Atau instrumen komunikasi tradisional untuk memanggil para petani.
Supaya dapat bekerja dalam suatu kegiatan bergotong royong bersama itu.
Kemudian lama kelamaan karena digunakannya musik band.
sebagai sarana komunikasi tradisional untuk petani
Untuk petani. Maka.
Masyarakat itu tertarik bahwa bunyi-bunyi yang ada di kandung dalam musik.
Itu seperti jadi sesuatu yang ditiup.
Yang bersautan antara kelompok dengan kelompok.
Sejak tahun 70-an, bia mulai digunakan sebagai alat musik di Desa Batu.
Berbagai genre musik bisa dimainkan.
Dengan alat musik yang mengandalkan.
Kekuatan napas dan ketepatan insting nada.
Kami sudah mengajarkan atau dengan pelatih mengajarkan semua lagu.
Tetapi yang paling diutamakan adalah lagu daerah.
Lagu daerah kami, lagu daerah Minahasa.
Yaitu selaku Mars Minahasa, bahkan lagu-lagu gereja dan lagu-lagu nasional.
Di Desa Batu ada tiga kelompok musik bia yang sudah dikenal hingga ke Pulau Jawa.
Yaitu grup musik Bia Permata, Mutiara, dan Mutiara Kasih.
Untuk menghasilkan nada indah dalam seni pertunjukan musik Bia,
Setidaknya harus ada 15 peniup.
Karena satu bia hanya mampu menghasilkan 2 hingga.
Notasi nada saja.
Butuh ketekunan dan kesabaran agar bisa mahir meniup bia.
Hingga menghasilkan suara yang merdu.
Bagi seluruh peniup.

Untuk menghasilkan musik yang indah.
Tidak melulu menggunakan alat musik mahal.
Di tangan mereka, sampah laut justru bisa berbunyi merdu.
Melantunkan nada-nada indah.
untuk gunakan menghasilkan nama yang bahasa itu
Likupang Selatan, Minahasa Utara, tidak kreatif dalam bermusik. Usai.
Mereka tidak mencari sembarang cangkang.
Hanya cangkang bia tanduk dan susu yang bisa dibuat menjadi alat musik. Memang ini kami.
Tukar dengan barang, ada yang kami beli.
Tetapi sudah kosong, dalam keadaan kosong, dalam keadaan mati.
Meski memanfaatkan sampah laut,
Bukan perkara mudah menemukan cangkang bia tanduk dan susu sebagai bahan baku alat musik bia.
Sudah hampir 1 kilometer menyusuri pesisir pantai Desa Bulutui.
Yano, sang maestro pembuat alat musik bia.
Hanya bisa menemukan.
Tiga cangkang.
Tercipta dari ide kreativitas masyarakat pesisir Minahasa Utara.
Cangkang siput laut atau yang sering dikenal dengan nama bia.
Dimodifikasi sedemikian rupa sehingga menghasilkan suara dan bunyi yang merdu ketika dimainkan.
Kehadiran alat musik bia semakin menambah hasanah alat musik tradisional khas Indonesia dari Sulawesi Utara.
Cangkang bia yang didapat langsung dibersihkan menggunakan air untuk menghilangkan amis dari dalam cangkang.
Sebentar saja, cangkang bia disulap menjadi alat musik di tangan Yano Moningka Tooi.
Di Desa Batu, Yano satu-satunya orang yang memiliki keahlian untuk membuat alat musik bia.
Ketajaman insting menentukan lubang untuk menghasilkan nada yang tepat menjadi kunci utama saat melubangi cangkang bia.
Karena jika salah, suara yang dihasilkan akan sumbang.
Sebenarnya sudah berapa lama, Pak?
Menekuni pembuatan alat musik bia ini?
Kalau kita sudah sekitar 10 tahun.
Awalnya belajar bikin alat musik bia ini, ngelubanginnya di mana itu?
Dari bapak saya.
Dari bapak, Belajarnya dari bapak. Iya, bapak. Iya, dari bapak.
sulit nggak sih pak sebenarnya pak
Bikin nentuin di mana lubang yang harus.
Bagaimana caranya, Pak?
Bisa dijelaskan seperti apa?
Caranya kita pakai alat apa ini?
Mulanya pakai martil.
Dipukul, dilubangi belakangnya itu.
Hanya berbekal palu dan pahat, tak butuh waktu lama bagi Yano untuk membuat alat musik bia.
Jadi butuh waktu berapa lama, Pak?
Untuk membuat satu alat musik bia ini?
Kalau satu biak begini, 5 menit saja.
Itu sudah dengan ketepatan nada yang diinginkan atau seperti apa?
Lain kali ada yang meleset.
ada yang meleset juga
Dari mulai set.
Nah, kalau yang meleset itu nanti apakah bisa dimodifikasi atau gagal aja? Nanti
Di apa? Kita lem.
Untuk menutup lubang.
Ukuran biaya tanduk yang lebih besar dapat menghasilkan nada yang lebih rendah.
Guna mengisi suara bas dan tengah.
Sedangkan bias susu yang berukuran lebih kecil dapat menghasilkan nada yang lebih tinggi.
Bahkan bila ditiup, suara dari biasusu bisa menyerupai suara klarinet atau seruling.
Semakin kecil ukuran bia, maka tingkat kesulitan untuk meniupnya semakin tinggi.
Karena peniup bia berukuran kecil harus bisa mengatur napas kala meniup.
Agar suara yang dihasilkan tidak sumbang.
Hanya berbekal ketajaman insting bermusik dan keahlian turun-menurun.
Yano mengubah sampah laut.
Menjadi alat musik tradisional.
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
Bye.
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
pertama suara dari biasusu
Malam di desa.
Batu semakin larut. Namun tak.
Menyurutkan semangat grup musik.
Dia Mutiara menyelaras.
Nada menjadi alunan musik.
Merdu. Satu.
Salah meniup atau memegang bia, maka hanya ada nada sumbang yang keluar dari dalam lubang bia.
Ada teknik pernapasan yang harus dikuasai setiap peniup bia untuk menghasilkan bunyi yang merdu.

Tapi kalau alat ini kan sangat sulit karena ini hanya rasa, diraba, ditutup sebagian.
Dan nafas itu harus diatur, bahkan didengar dan dirasa.
Jadi apakah kita ini sudah fals atau enggak?
Jadi kalau sudah fals berarti kita ada bergeser sedikit bibir.
Kalangan masyarakat Desa Batu berperan.
Pada alat musik tradisional ini.
Sebelum ada alat musik bia,
Orang Desa Batu sudah terbiasa dengan alat musik tiup bambu.
Seperti suling atau kondro.
Memang kuncinya karena ini penggarap alat musik bia ini.
Kan dasarnya dia adalah pemain musik bambu, musik tiup bambu.
Jadi otomatis pola-pola pada musik tiup bambu itu yang tertanam.
Kemudian itu garap melalui media BIA.
Jenis struktur-struktur yang ada dalam musik tiup bambu itu.
Struktur instrumennya seperti mulai dari instrumen melodi, dari.
Dari klarinet, kemudian suling.
Kemudian ada korno-korno, kemudian ada kontrabas dan lain sebagainya.
Itu ditransfer ke Biak.
Bukan hanya lagu-lagu tradisional yang dapat dimainkan dengan bia.
Lagu nasional pun bisa mengalun dengan aransemen yang pas.
Bia berukuran kecil atau klarinet menjadi sentral nada.
Pengatur ritme lagu.
Sementara Bia dengan nada bass.
Mengiringi setiap hentak nada dari biak klarinet.
bia berukuran kecil atau klarinet menjadi sentral nada dari bia
Dalam memainkan bia,
Tidak serta-merta seluruh pemain meniupnya secara bersamaan.
Ada bagian dan pola yang harus diikuti setiap pemain.
Untuk mengisi ruang nada.
Meski mampu menghasilkan alunan musik yang merdu,
Bukan berarti bia tidak bisa dikolaborasikan dengan alat musik lain.
Untuk menghasilkan nada yang lebih

bia berukuran kecil atau klarinet menjadi sentral nada dari bia

bia berukuran kecil atau klarinet menjadi sentral nada dari bia
Seperti senja yang berpendar di pantai Likupang,
Lagu-lagu dari musik Bia terus mengalun dan hampir berakhir.
Saat-saat seperti ini menjadi kesempatan bagi para seniman rakyat ini.
Untuk tampil maksimal dan asyik bersama.
Musik Bia mengalun di Minahasa.
Biar sudah senjakala, musik pesisir ini tetap menjadi bagian.
Dari kebanggaan para seniman Bia Mutiara dari Desa Batu, Likupang, Minahasa Utara.